Nunggu Bu Devi dari tadi, Om.
Emang muka gue kelihatan kayak om?
Ya emang muka lo kayak tempe.
Aduh, udah deh. Nih, harusnya kita tuh makasih sama Pak Amir, soalnya Pak Amir.
Kenapa lagi sih dia?
Suara siapa tuh?
Istri muda bokap gue.
Biar gue tanyain.
Gue gak boleh teriak, gue gak boleh teriak.
Kalau gue teriak.
Gue bisa ngendaliin suara gue.
Kok suaranya kayak kenal?
Kenal ya.
suara kayak kenal
Kecoa.
Bener-bener ya tuh orang.
Rese, rempong, gak jelas lagi.
Kalau gitu gue cabut ya.
Semoga cepat sembuh.
Bikin ribet. Pergi aja deh mendingan.
Biar lo bisa istirahat. Enggak. Maksudnya gue bukan nyindir lo. Bukan.
Buat dia. Gak apa-apa, emang lu juga butuh istirahat.
Eh, tunggu dulu ganteng.
Kamu tuh gimana sih?
Gak apa-apa dong kalau Alex di sini, kan pasti lu butuh temen ngobrol juga kan daripada lu sendirian.
Udah, di sini aja ngobrol.
Semoga aja di dalam.
Cuman dia agak cuek sama gue.
Karena di dalam tadi ada Alex.
Ngapain si Alek Belek?
Di dalam. Nggak ngormatin lu banget sih.
Ngapain juga dia hormatin gue.
orang refah kan bukan cewe gue
Tapi kan dia tahu Reva lagi dekat sama lo.
Udah lah, biarin aja.
Kalau gitu gue pulang duluan ya.
Tapi nanti sore jadi ketemuan kan?
Jadi dong.
Lu pada mau ke mana? Kok gue gak diajak?
Lu pada main rahasia-rahasiaan lu ya.
Nggak ngajak gue lu ya.
Cuman lu tuh belum cukup umur ya. Bye-bye.
Sini biar gue bantu.
Oh, enggak usah.
Ada orang yang mau bantuin.
Gak masalah.
Aduh, udah ganteng.
Eh, Alex, aku titip Reva ya.
Aku mau keluar sebentar, boleh kan?
Udah, sebentar ya. Eh, bentar, bentar, bentar.
Gue bisa sendiri kok.
Eh, jangan gitu.
Jadi memang harus ditemenin.
Yuk. Jauh. Aduh, mules lagi.
Udah gak ada kecoanya.
Nggak ada.
Reva, lo harus tahu ya.
Sumpah, di sekolah tanpa lo tuh.
Rasanya kayak hampa dunia gue.
Iya bener banget. Sekolah tanpa lo tuh.
Sebagai taman tak berbunga.
Iya, makasih ya buat doanya.
Ah, gue juga udah gak sabar.
Pengen cepet-cepet sembuh.
Gue pengen buru-buru naik motor lagi.
Jangan, Reva, kamu belum sembuh.
Kalau udah sembuh baru naik motor.
Iya, lagian lu gelo. Sembuh juga belum.
Kepikiran naik motor udah.

Itu cewek-cewek malah ngerumpi.
Bukannya pada pulang ya.
Hah? Gak emak-emak.
Kenapa sih hobinya malah ngerumpi?
Dipikir betah apa.
gue udah daun kemarin mandi kayak gini
Gini.
oh iya refah lo tau gak tadi pas di sekolah
kita ulangan matematika dedakan gitu
Pas di sekolah kita ulangan matematika dadakan gitu.
Susah banget, gue sampai pusing. Kasihan deh tapi.

Ngerjain susulannya sendirian kan?
Iya, ya ampun, El tuh kasihan banget sih.
Masih ulangan susulan sendiri kan jadinya lo gak bisa nyontek.

Terus makanya belajar juga.
Eh Megan, gue kasih tau ya sama lo.
Nyontek itu juga belajar tau.

Bodoh amat, nggak penting nih diomongin.
Baru pulang nih?
Saya duluan ya, Man.
Bu Devi mau pulang?
Iya.
Naik angkot di depan.
Naik angkot suka lama, Bu, nunggunya.
Saya anterin kok sampai depan rumah.
Ya udah deh, boleh.
Iya.
Kurang ajar tuh bocah.
Mesti dikasih pelajaran nih, Bu.
Pak, udah gak apa-apa.
Tahu berurusan sama siapa.
Urusan sama the dokter.
Dokter itu yang pembalap itu ya, Pak ya?
waduh eh ngapain nyengerin yang respion gua
Aduh, ngapain nyenggol-nyenggol spion gua?
Maaf bang, buru-buru.
Bu Devi dari tadi, Om?
Nih, harusnya kita tuh makasih sama Pak Amir.
Soalnya Pak Amir udah baik.
Udah nganterin aku pulang.
Gak apa-apa, Bu Devi.
Kita kan satu profesi.
Iya, Pak.
Ngapain sih diantar-antar sama dia?
Kamu cemburu sama Pak Amir?
Aku gak suka aja ngeliat mukanya, udah jangan lagi diantar sama dia ya.
Eh, tuh, tuh, tuh. Eh, tuh. Oh,
Kamu masih marah sama aku?
Sayang, aduh maafin aku deh.
Jangan marah lagi, aku gak mau berantem.
Kamu tuh udah berapa kali sih aku maafin terus? Hah?
Kamu tuh selalu gak pernah nepatin janji.
Kapan kamu mau belajar tepatin janji? Hah?
Janji itu adalah utang.
Utang itu harus dibayar.